Kayaknya hubungan saya sama dia gak bakal berhasil.
Kirain dia cuma cemburu biasa.
Saya malah nggak tahu kalau dia cemburu.
Saya cuma kesel aja.
Aku perlu jelasin ke dia soal aku sama kamu.
Udah, tapi kan persoalannya sekarang bukan cemburu.
Saya nggak bisa terus terang sama dia.
Kita ada urusan apa?
Kalau kamu ngarang aja gimana?
Nggak latihan band?
Itu mah dance.
Enggak, lagi lapar.
Kamu gak kerja?
Ini uang buat jajan anak-anak.
Dadanya cuma segitu.
Mending gak usah 20 ribu mah.
Yaudah, saya tambahin.
Gak usah emosi atuh.
Tunggu sebentar atuh.
Ada yang mau saya tanya.
Kamu ngapain di sini?
Mau latihan band.
Maksudnya mau latihan dance.
Gak perlu, kita nyari kerja aja.
Om yang aneh.
Saya serius mau rujuk sama kamu.
Kalau kamu udah gak ada perasaan cinta.
Soalnya ini bukan demi kamu, bukan demi saya.
Tapi demi anak anak.
Kalau kamu juga serius buat berubah.
Ini kan udah berubah.
Mau berubah gimana lagi?
Mau berubah jadi apa lagi?
Jadi Satria Baja Hitam.
Tadi kita lagi ngomongin apa?
Ya waktu Om Aneh itu datang?
Perpisahan kita dulu bukan kemauan saya.
Itu cuma tragedi semata.
Saya sebenarnya mau kita seperti sepasang angsa.
Sepasang? Emangnya sepatu?
Dengerin dulu atuh.
Yaudah, terusin.
Saya sebenarnya mau kita seperti sepasang angsa.
Hanya punya satu pasangan selama hidupnya.
Jika salah satunya mati, pasangannya akan menyusul.
Kalau mati dua-duanya, anak-anak siapa yang ngurus?
Matinya jangan sekarang.
Nanti kalau anak anak kita sudah besar dan bisa mandiri.
Ya udah, kita berdoa aja supaya pulang.
Berdoa mah udah, tinggal nunggu jawabannya.
Berdoa mah harus terus menerus, Kakak.
Ya udah, kita berdoa lagi.
Kakak sama ade pengen papa pulang.
Jawab atuh, jangan diem aja.
Yaudah, kalau kamu serius, saya mah ayo aja.
Terima kasih ya.
Kayaknya hubungan saya sama dia gak bakal berhasil.
Kirain dia cuma cemburu biasa.
Saya malah nggak tahu kalau dia cemburu.
Saya cuma kesel aja.
Aku perlu jelasin ke dia soal aku sama kamu.
Tapi kan persoalannya sekarang bukan cemburu.
Saya nggak bisa terus terang sama dia.
Kita ada urusan apa?
Kalau kamu ngarang aja gimana?
Bikin alasan palsu.
Maksud aku, bilang aja ada urusan apa gitu.
Yang pasti bukan yang sebenarnya.
Tetap aja namanya bohong.
Gimana mau baik kalau salah?
Terserah kamu aja deh.
Kenapa kamu senyum senyum sendiri?
Dapat uang banyak?
Terus kenapa senyum-senyum?
Bahagia karena apa?
Mungkin memang harus pisah.
Nanti kan masih kerja di sini.
Pasti bakal ketemu kamu terus.
Pasti situasinya jadi gak enak.
Syukur kalau gitu mah.
Terima kasih, Ben.
Kenapa mantan istri kamu mau balik?
Karena dia tahu saya sudah berubah.
Karena kamu udah gak nyopet lagi.
Itu yang akhirnya bikin berantakan.
Bertahun tahun saya jomblo.
Begitu punya pacar cuma sebentar.
Itu harus dirayakan.
Gak usah mewah.
Tapi nggak biasa.
Misalnya siang ini kita makan pakai semur jengkol.
Gak mungkin, Wi.
Lebih baik berantakan daripada dia tahu masa lalu saya.
Sebab kalau dia tahu, pertama ada resiko itu bakal nyebar.
Kedua, dia tetap bakal gak mau terus sama saya.
Yaudah, lupain aja, nggak perlu dibahas.
Ini aku mau nawarin kerudung.
Iya, aku jualan kerudung.
Ya, aku belum ada uang untuk beli kerudung baru.
Kenapa kalian kabur?
Saya sama teman saya mau diapain? Mau dikumpul?
Enggak, saya mau kasih kerjaan.
Jadi copet, mau nggak?
Nyopet itu sama seperti nodong.
Bedanya nyopet diem-diem, nodong terang-terangan.
Kalau kita nyopet, sama aja dengan kita nodong.
Nanti dimarahin sama teteh kerudung.
Tete kerudung itu siapa?
Saya juga nggak tahu PT Kerudung itu sebetulnya siapa.
Tapi dia pasti marah kalau dia tahu saya sama teman saya nyopet.
Kenapa dia marah?
Waktu dulu saya sama teman saya nodong.
Teteh kerudung juga marah.
Iya, kenapa dia marah?
Kata si Teteh Kerudung, nodong itu melanggar hukum agama sama melanggar hukum negara.

kota ndara jawa tenggara
Ada
Apa, Pun?
Aku mau nawarin kerudung.
Iya, aku jualan kerudung.
Ya, aku baru aja beli kerudung baru.
Dua anggota sedang memonitor tersangka dari jarak dekat.
Monitor terus sampai mereka kembali ke markas.